Mantan calon wakil presiden Sandiaga Uno menampik kabar yang beredar tentang dirinya yang ditawari Erick Thohir menjadi petinggi di sebuah BUMN.
Sandiaga mengatakan ia akan selalu berada di luar pemerintah tapi tetap memberi dukungan dalam perbaikan tata kelola perusahaan di BUMN.
Pengusaha sekaligus mantan calon wakil presiden Sandiaga Uno menyampaikan tidak pernah ada tawaran untuknya menduduki jabatan tertentu di BUMN. Right? Last year, 2018, it was sort of like wait and see.
Of the elections in 2019, and thank God. Sebagai kawan lama dan sesama pengusaha, Sandi memberikan masukan kepada Erick dalam mencapai sejumlah target mengelola BUMN selama 5 tahun ke depan.
Apalagi saat ini BUMN terbelenggu utang yang besar dan bagaimana membangun sinergi antara BUMN dan swasta.
Sandi Uno mendukung langkah Menteri BUMN dalam merombak pejabat baik internal maupun kementerian ataupun di BUMN sendiri.
BUMN harus dikelola oleh talenta terbaik bangsa demi meningkatkan tata kelola perusahaan. Sampaikan BUMN itu tempat.
Aspek politiknya yang akhirnya mendominasi.
BUMN ini harus dikelola oleh talenta-talenta terbaik yang dimiliki bangsa ini.
Dan kita nggak kekurangan talenta kok.
Dan saya bilang berkontribusi untuk pembangunan pemerintah itu nggak perlu harus di menjabat menteri atau pejabat BUMN.
Tapi di mana pun kita berada.
Profesional yang pergi sehari-hari ke kantor, teman-teman media yang terus mengcover dengan independen.
Para milenial yang terus di.
Sektor ekonomi kreatif, ibu-ibu, emak-emak yang mengembangkan UMKM itu juga berkontribusi.
Saya ingin terus berada di tengah masyarakat.